Berarti kalau gitu ini juga harus disampaikan pada orang tua mereka, Bu Yola.
Saya rasa sih taman bermain ini tempat yang efektif deh, Bu.
Jadi nanti semua bapak-bapak bisa berkumpul di taman bermain.
Terus nanti kita juga bisa cetak pamflet atau flyer, Bu.
Iya, Bu. Saya juga akan mencari informasi lebih lanjut mengenai hal ini.
Iya, hati-hati ya, Bu.
Cilok Cihuy mah 500-an. Cilok.
Ya, beli Kang. 5.000 ya ciloknya.
Kang, mirip Sun Goku.
Bukan, ini Kang. Mirip ya?
Neng mah bisa.
Aja ah.
Jangan salahkan Allah.
kalau kamu gagal membagi uang maka kamu akan ditinggalkan allah
Ini yang membuat orang jadi ateis.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Makasih, Pak Ustadz.
Cucu teh mau nanya lagi tentang Pak.
Apa yang ingin kamu tahu?
Terus katanya juga Barnas teh sering mandiin cucu di kali.
Dari siapa kamu dengar cerita itu?
Ada yang cerita begitu, Pak Ustadz.
Suruh orangnya kemari, cerita di depan saya.
Ceritanya beda, Pak Ustadz.
Cucu kan jadi bingung.
Seburuk apa pun ceritanya.
Sejarah itu tidak boleh diputarbalikan.
Sejarah itu bukan untuk menjelekkan yang salah.
Atau mendewakan yang benar?
Tapi untuk jadi pelajaran.
Sejauh yang saya mampu tahu.
Saya tidak pernah melihat kamu digendong oleh Barnas, apalagi dimandikan.
Barnas itu kalau pergi pagi hari.
Dia minta-minta uang kepada siapa saja yang bisa dia minta.
Dan baru pulang.
Kalau perutnya lapar.
Nah, kamu tahu.
Siapa yang mengazankan dan mengkomatkan di telinga kamu?
Karena Barnas tidak bisa ajan.
Tidak bisa komat.
tidak bisa komat
Tapi kenapa teh ceritanya beda ya, Pak Ustadz?
Cucu bingung jadinya.
Hanya satu alasan kenapa sejarah diceritakan berbeda.
Karena yang bercerita punya kepentingan.
Makasih Pak Ustadz udah menjelaskan kepada cucu.
Kalau gitu cucu pamit ya, Pak Ustadz.

Ustadz.

Tadi saya menceritakan perbedaan.
TKW formal dan informal kepada Claudia.
Dan kelihatannya itu menarik perhatian Claudia, Dok.
Ini juga harus disampaikan pada orang tua mereka, Bu Yola.
Saya rasa sih taman bermain ini tempat yang efektif deh, Bu.
Jadi nanti semua bapak-bapak bisa berkumpul di taman bermain.
terus nanti kita juga bisa seribu sembilan ratus lima puluh empat
Saya juga akan mencari informasi lebih lanjut mengenai hal ini.
Percuma juga saya dagang kalau sedikit.
Nggak ada yang beli, nggak lengkap.
Ntar kalau sudah dapat transferan, pasti mereka bayar utang dan belanja lagi.
Ngutang lagi? Kamu juga belum bayar, Jajang.
Iya, Mang. Nanti begitu gajian langsung saya bayar.

Pagi saya belum lihat Mang Ocad.

Mau bicara, kita bicara baik-baik yuk.
Kamu kok.

Aceng mau cerai.
terima kasih baik baik bang

Em pulang, dia minta maaf, minta maaf, tobat, tobat, apa segala. Baru
Kemarin bikin masalah lagi. Ceng, jangan bercerai, Ceng. Sedih kita semua. Ya iyalah, Kum. Saya juga sedih.
Kalau nanti dia jadi duda, siapa lagi yang mau nikah sama dia? Aduh, bisa jadi Dudi dia mah. Dudi itu apa? Apa Dudi? Duda abadi.
Kamu pasti orang yang paling bahagia kalau ada yang menderita. Giliran kamu menderita, kita semua.
Teh pada sedih. Tahu nggak? Eh, jangan sembarangan ngomong. Kamu itu menderita karena ulah kamu sendiri. Kalau
Saya menderita karena siapa? Karena ulah kalian. Disuruh beramal lah, berbuat baik lah. Apa?
Ceng, kalau EM jadi janda, kamu deketin lagi aja.
Berisik ya melehoy ya. Oh iya, pasti nggak mungkin mau ya, Ceng. Kan EM jadi janda karena pisah sama kamu.
Ih, udah kayak Dadang ya sekarang dia ya. Maaf atuh, Ceng. Saya lupa. Udah, saya
Pulang aja. Lama-lama di sini saya teh bisa jadi stres. Bisa naik.